Kejahatan seksual terhadap anak kerap terjadi.
Untuk itu diperlukan edukasi untuk mencegah kejahatan seksual pada anak.
Sejak dini kami memiliki informasinya untuk Anda.
Ada empat bagian tubuh anak yang tidak boleh dilihat dan disentuh sembarang orang.
Di antaranya mulut, dada, kemaluan, dan sekitar celana.
Bagian tubuh hanya boleh disentuh ayah atau ibu ketika memandikan.
Membersihkan sehabis buang air.
Serta adanya pendampingan orang tua saat anak diperiksa dokter.
Katakan tidak atau teriak tolong ketika orang lain menyentuh bagian tubuh anak.
Disuruh membuka baju oleh orang lain.
Atau sekedar menunjukkan bagian tubuh orang lain kepada anak.
Tontonan film atau foto tanpa busana dari orang lain juga harus dihindarkan.
Jika ada orang lain yang memaksa, hal yang harus anak lakukan adalah
Berlari secepat mungkin ke kawasan yang ramai.
Jangan takut untuk meneriakan kata tolong berulang kali.
Lalu segera mungkin mengatakannya kepada orang tua, guru,
Atau orang dewasa yang ada di sekitar tempat anak.
Ada. Dengan diberikan edukasi seperti ini, harapannya anak-anak bisa memproteksi dirinya sendiri dari kejahatan seksual. Arif Hizul, CNN Indonesia.